Tapi kalau ini hantunya kuda, kuda kan gedong, Bo. Ah, uyuhan, menakutkan. Iya Tante, aku nggak mau lagi.
Tinggal di sini, soalnya serem. Tuh, Bu Messi dengerin. Anak saya Bella kan pemberani sama hantu kuda mah.
Keok. Udahlah, Bella, kita mau mending pulang aja, nggak apa-apa, di rumah juga lah. Ambruk ambruk.
Nggak apa-apa, yang penting mah aman, tidak ada hantunya. Eh, Bang, emang bener. Aneh belum pernah.
Lihat salju. Bodoh amat ah. Aduh, ngeri juga gue nih. Kita waspada, Bang. Kita lihat.
Adam. Adam. Ya ampun, ke mana sih Adam? Katanya ngambil cemilan doang di Ali sama Rafa. Kok lama
Banget. Ngambil cemilannya di planet kali ya. Turunnya.
Lama. Ada-ada aja sih Adam. Adam! Adam! Adam!
Perasaan ada yang lewat. Siapa ya?
Gak ada orang.
Siapa tuh? Ada yang lewat tadi. Aduh.
Warawiri, warawiri lewat tapi nggak ada orangnya.
Aduh, perasaan ada orang apa aku halu aja sih? Tapi nggak ada orangnya, bikin takut.
Yaudah di kamar aja biar aman. Merinding lama-lama.
Adam, ternyata kamu di sini. Mami cariin dari tadi di luar. Bilang dong kalau kamu di sini. Adam.
Ini apa-apaan sih kok kalian teriak-teriak malam-malam, kenapa? Kita lihat hantu berkepala.
Kuda, Tante. Iya. Hantu kepala kuda.
Hantu berkepala.
Udah.
Bener yang diomongin Rafa.
Kalau hantu kepala kuda itu emang ada.
Yaudah kita lihat yuk.
Eh, tunggu, tunggu. Nih.
Itu kayak ada.
Bayangan.
Bayangannya udah hilang.
Aduh, orang cuma bayangan doang.
Aduh, ini jangan digencet.
Aduh, mencret ini.
Pak Rete, Bu Endang.
Ya ampun, ini pada pingsan di
Kok saya di sini?
Pak Rete bangun, Pak Rete kenapa?
Berhenti. Tadi saya ngelihat hantu berkepala kuda.
Eh, kok kepala kuda meong?
Saya ketemu hantu kepala kuda.
Kita juga habis ketemu hantu kepala kuda.
Lenyap di depan kami.
Pak Rete udah jangan pingsan lagi.
Hah? Tadi aku lihat.
Udah, jangan diulang, udah.
Kalau dari awal tuh mami nggak percaya.
Waktu Rafa cerita kalau ada hantu kepala kuda di kos-kosannya Bu Messi.
Beneran ada hantu berkepala kuda itu.
Gak ada yang percaya sama aku.
Padahal aku beneran lihat kepala hantu kuda itu.
Saya emang nggak mau tinggal lagi di kosan Bu Messi.
Bayangin aja Bu Messi.
Senyumnya juga kuda.
Ya, lamun gengel.
Sama Bu Messi.
Saya juga takut, Bu Messi.
Saya lihat hantu kepala kudanya.
Kalau semuanya pada begini.
Bukannya nggak mau nolongin Bu Messi.
Tapi kalau ini.
Kuda kan gedong.
Aku nggak mau lagi tinggal di sini.
Anak saya Bella kan pemberani.
Sama hantu kuda ieu mah keok.
Bella, kita mau mending pulang aja.
Gak apa-apa di rumah juga lah.
Ambruk ambruk kan nggak apa-apa.
Yang penting mah aman.
Tidak ada hantunya.
Pak Rete pergi.
Kalau Ibu Endang pasti mau deh.
Saya juga mau pulang aja deh.
Saya takut kenapa-napa sama Adam.
Messi maaf banget.
Adam, yuk kita pulang yuk.
Pak RT kabur.
Kami udah gak sanggup dah.
Kerja jaga ini kosannya Bu Messi.
Udah gak tenang.
Hantu kepala kuda eh?
Diem aja lo.
Udah budek sotau.
Kayaknya aneh nggak mau lagi deh.
Kerja di kosan Bu Messi.
Bang Dik ya.
Apa tadi gue bilang begitu?
Ini bukannya malah bikin akur.
Eh, bikin akur.
Bukannya malah bikin bagus.
Malah bikin ribet.
Kamu mau ikutan masih di sini atau enggak?
kalau mau pergi pergi aja

Ibu Ranti cantik deh.
Pasti Ibu Ranti masih mau tinggal di sini.
Mau, Bu Messi, tuh Bu Endang.
Rete aja udah nggak mau. Tapi udah gimana? Rumah saya kan lagi di
Renovasi, bocor di mana-mana daripada hujan.
Saya tinggal di.
Kan sekarang ada mami.
Pokoknya Mami akan jagain Rafa terus.
Aduh, terima kasih ya Ibu Ranti.
Aduh, kita temenan deh.
Messi seneng ya?
Wae ari Bu.